Beralih ke berita lain, setelah menjalani 25 kali persidangan,
Akhirnya hari ini persidangan kasus meninggalnya Wayan Mirna Salihin akan memasuki babak akhir.
Ya, ini persidangan yang sangat melelahkan ya, sampai 25 kali.
Nah, ini persidangan hari ini akan berisi agenda mendengarkan kesaksian terdakwa Jessica Kumala Wongso.
Pada sidang Senin lalu, dihadirkan saksi seorang polisi dari Australia bernama John Jesus Torres.
Menurut kesaksiannya, Jessica pernah melakukan percobaan bunuh diri dan mengancam teman dekatnya.
Sementara kuasa hukum Jessica Otto Hasibuan menghadirkan Renata Sihombing.
Renata adalah seorang ibu rumah tangga yang memiliki kasus mirip dengan Mirna.
Renata sempat terjatuh terlentang dengan mulut berbusa sehabis meneguk kopi.
Menurut hasil medis di Rumah Sakit Mitra Jatinegara,
Kondisi yang terjadi pada tubuh Renata akibat dari gejala hepatitis C.
Selain kedua saksi tadi, sidang juga mendengarkan kesaksian ahli hukum pidana.
Muzakir menjelaskan dari sudut pandang hukum pidana.
Kematian seseorang dengan dakwaan pembunuhan harus terlebih dahulu diketahui penyebab kematiannya.
Seseorang tidak bisa serta-merta dihukum menyebabkan kematian orang lain.
Apabila tidak ada pembuktian objektif terhadap perbuatan tersebut.
Persidangan yang sudah berlangsung sebanyak 25 kali sejak 15 Juni ini.
Telah menghadirkan sejumlah saksi dari berbagai kalangan dan profesi.
Mulai dari saksi yang ada pada saat kejadian seperti karyawan Cafe Olivier.
Hingga saksi ahli seperti psikolog, ahli hukum pidana, ahli forensik,
Dan juga petugas kepolisian Australia.
Pada persidangan ke-26, giliran terdakwa Jessica yang akan diperiksa majelis hakim.
Seluruh data dan fakta seperti pemutaran CCTV,
Serta keterangan saksi ahli dari kedua belah pihak sudah selesai dihadirkan.